Saya cuma minta kamu pulang buat ngurusin perceraian kita.
Setelah itu terserah kamu mau apa.
Punten, saya belum pernah dipoto sama artis.
Gak diantar dik-dik.
Dia udah ke laut.
Kamu udah putus sama Dik Dik?

Iya, mangga Ibu. Rame ya? Ya rame, namanya.
Juga di pasar banyak yang jualan, banyak yang beli. Iya.
Juga ya. Kamu mau apa ke sini? Kan uang iuran keamanan.
Udah Yuyun kasih ke Jupri. Saya bukan mau nagih uang.
Iuran keamanan, cuma mau main.
Aja. Ih, pasar bukan tempat main tahu. Ah.
Yuyun bisa aja. Bener tahu. Terus kalau saya mau ketemu sama Yuyun harus ke mana?
Dong? Saya boleh main ke rumah nggak? Boleh nggak ya? Boleh dong. Boleh apa? Dia pergi. Kalah.
Sayuran ini sama kamu. Kalau apanya? Kalau segernya. Murad, Pipit. Siap, Bos. Siap, Bos. Kita
Resmi bersama seperti masa lalu. Siap, Bos. Tapi kita bukan lagi di terminal.
Yang bau. Beri sentuhan cita rasa yang tinggi.
Setiap penampilan. Jaga image kota ini sebagai kota fashion. Siap, Bos. Dik dik.
Bos, ada tugas buat kamu. Pengawalan. Murad sama Pipit ikut kamu.
Siap, Bos. Yang harus kamu kawal ialah artis Kota Madya bernama Diva.
Diva asal Majalengka.
Namanya dikenal hampir ke seluruh pelosok provinsi.
Dan siap menaklukkan ibu kota.
Kamu ketemu manajernya sekarang.
Ini kartu namanya.
Tugas kamu seperti biasa.
Tagih iuran keamanan dari semua yang buka usaha di jalan.
Sudah sampai rumah?
Kapan ke pasar lagi?
Kalau ke pasar lagi, kabarin ya.
Dia bukannya pacar Dik Dik.
Kata Imas, Dik Dik sudah ke laut.
Barusan di pasar Imas dikawal sama anak buah Kang Mus.
Dia ngasih perhatian gitu sama Imas.
Kayak si dik dik dulu.
Barusan, baru aja Imas nyampe rumah.
Kamu udah sampai rumah?
Kapan ke pasar lagi?
Kalau ke pasar lagi kabarin ya.
Bahan-bahan buat bikin cireng beli nggak?
Terima kasih ya.
Belajar bikin cireng dari Imas.
Tapi Imas masak dulu ya.
selain dimasak gini
Gak usah bilang bos lagi, dia bukan bos kita lagi.
Bos kita sekarang kita sendiri.
Kaki kiri Junaidi retak.
Untung gak patah. Kenapa?
Ketabrak motor, yang nabrak kabur.
Siapa tahu gara-gara ketabrak jadi seperti kita.
Bukan, gak nyopet lagi.
Kirain seperti kita itu jualan cilok.
Imas bilang kan sedikit, kenapa dituanginnya banyak?
Lagian dari tadi salah mulu.
Makanya pakai perasaan.
Sekarang kita coba lagi pakai perasaan.
Belum juga ditambahin.
Tadi kan udah kebanyakan.
Masa mau ditambahin lagi?
Kamu jangan marah-marah terus dong.
Habisnya gak ngerti-ngerti.
Kenapa kamu semua dibilang bagus?
Baju mana aja kalau kamu yang pakai pasti bagus.
Tugas kamu ngawal, bukan ngegombal.
Ada Pak Rahmat, Pak.
Jangan keluar sebelum saya suruh.
Maaf, Kang, sebentar.
Nanti saya telepon balik.
Diva ada di dalam, tunggu di sini sampai saya balik lagi.
Saya sedang tugas pengawalan, Kang. Tugas dari Kang Jamal.
Tugasnya baru setengah jam yang lalu.
Murad sama Pipit nempel saya terus.
Jadi saya belum bisa menghubungi Akang.
Kok saya nggak kenal?
Belum terkenal, Kang, baru akan.
Baru akan terkenal kenapa sudah dikawal?
Masalah rumah tangga dengan suaminya.
Diva ada hubungan gelap sama bintang sinetron.
Dia lagi kejar sama suaminya.
Saya sedang mendengarkan laporan apa infotainment?
Saya tunggu laporan selanjutnya.
Saya tadi dengar kamu nelfon.
Jadi kamu yang dibayar Diva untuk jadi bodyguardnya?
Bapak ini nggak tahu jalan keluar, tolong diantar.
Mari saya antar.
Bantu Pipit di luar. Ada pengganggu.
Bawa jauh dari tempat parkir, jangan ada kekerasan.
Saya suruh kamu masuk ke sini buat sembunyi. Kenapa buka baju?
Saya habis nyoba baju yang tadi saya lihat.
Cepat pakai lagi baju kamu. Kita harus pergi.
Memang gak suka, tapi mau.
Mesen kopi dulu.
Gak usah, langsung aja.
Yang jualan di pasar, yang dulu pernah Akang ceritain.
Kalau soal Yuyun, pasti ceritanya panjang. Saya pesen kopi dulu.
Saya sama Yuyun pengen serius.
Saya juga sama Imas gitu.
Saya mau cerita soal saya sama Yuyun dulu.
Nanti ceritanya jadi rumit.
Ya udah sob, kamu cerita dulu soal Yuyun.
Kalau udah selesai, nanti saya cerita soal Imas.
Komar mana? Pergi.
Kang. Ke mana?
untuk ini tidak sih

lagi tak tahu
Jadi yang kamu godain sekarang si Gobang, bukan Yuyun.
Nggak digodain, Kang.
Di sini, Kang, di tempat biasa.
Pasti dia menyusul ke sini.
Alhamdulillah saya nggak tersiksa sendirian dengan curhatnya Akang.
Apa yang kamu mau dari Diva?
Dia masih istri saya.
Kalau dia mau pergi sama laki-laki lain.
Mau mengejar cita-citanya menjadi artis.
Dia harus pulang dulu mengurus perceraian.
Selanjutnya terserah dia.
Mau berbohong masih gadis.
Atau mengakui sudah janda.
Ada perintah eksekusi.
Cuman perintah ngejaga Dipa dari dia.
Kita tinggal dia di sini.
Ini nomor baru saya.
Di save.
Kamu mau ikut nyumbang buat biaya rumah sakit si bos?
Jualan cilok kan hasilnya nggak seberapa.
Cuma dikasih buat ongkos sama buat jajan secukupnya.
Bantu saya operasi, kita jadi partner lagi.
Kita kumpulin uang buat biaya rumah sakit si bos.
Saya udah janji sama Dewi, gak bakal nyopet lagi.
Ah, payah kamu.
Yang butuh bantuan buat biaya rumah sakit itu temen.
Suami Diva sudah kamu lepas.
Sudah, Bos, di markas besar.
Di markas besar. Kenapa bukan di jalan?
Atas perintah dari Kang Mus.
Atas perintah dari Kang Mus.
Sekarang kamu sama Pipit ke hotel. Ambil alih posisi Dik Dik.
Gak apa-apa, gak apa-apa.
sudah biarkan sama saya saja
Kenapa masih duduk di situ?
Udah sana ganti baju dulu.
Iya, ini lagi dengerin lagu.
Itu buka dulu speaker yang ada di kuping kamu.
Barusan kan Neng udah bilang.
Yang nyanyi Diva Maldiva.
Kamu udah pulang?
Udah lagi sama mama.
Si Mama lagi marah-marah.
Padahal Neng udah kasih tahu ke si Mama.
Yang nyanyi Diva Maldiva.
Ya udah, nanti ceritanya.
Kalau Bapak udah pulang aja.
Speakernya langsung dilepas.
Biar kamu gak salah denger.
Papi mau pulang aja ke Garut.
Biar deket sama mami.
Ziarah ke tempatnya Mami setiap hari.
Tapi nanti papi jadi makin jauh.
Sudah sendirian di sini.
Sudah gak ada siapa-siapa lagi.
Kamu sudah lama pergi.
Sekarang Kinanti juga udah pergi.
Sendirian di sini.
Teh Kinasih sama Kinanti juga kan datang.
Papi itu sering membayangkan.
Mami ada di sini.
Semua ada.
Maksudnya?
Buah delima bukan mawar.
Siapa yang
siapa yang menang
Si Jupri aja tuh yang diganti.
Kamu nggak mau saya suruh minggir?
Main yang benar.
Giliran siapa sekarang jalan?
Barusan saya belum jalan, Kang.
Ya udah, sekarang jalan.
Apa? Kalau jadi artis gimana cara?
Artis penyanyi atau artis sinetron?
Neng mah bebas jadi artis apa aja.
Yang penting terkenal.
Kenapa tuh Neng teh mau jadi artis segala?
Biar pacarnya artis juga.
Kamu masih belum waktunya punya pacar.
Masih belum cukup umur.
Santai aja atuh, Mah.
Kan jadi artisnya juga belum.
Ada yang bocor.
Bagaimana muslihat bisa tahu bisnis kita?
Karena saya mencari Diva.
Yang katanya penyanyi yang sedang naik daun.
Tapi saya belum kenal.
Yang belum saya kenal.
Tapi anak saya sudah tahu lagunya.
Saya tidak kenal Diva Mardiva.
Tapi saya tahu siapa dia.
Yang sedang mengejar mimpi untuk menjadi terkenal.
Mengaku masih gadis.
Ada hubungan dengan seorang artis sinetron.
Manajer Diva Mardiva minta bantuan saya.
Untuk menjaga dia dari suaminya.
Saya nggak peduli urusan rumah tangga dia.
Suami Diva Mardiva minta bantuan saya untuk membawa pulang dia.
Saya nggak peduli dengan urusan karirnya.
Diva Mardiva sekarang tanggung jawab saya.
Kamu gak ada koordinasi sama saya.
Mulai saat ini, Diva Mardiva bukan urusan kamu lagi.
Diva Mardiva masih di bawah pengawalan kamu.
Sekarang dia bukan urusan saya lagi.
Ikuti perintah dari Kang Mus.
Saya cuma minta kamu pulang buat ngurusin perceraian kita.
Setelah itu terserah kamu mau apa.
Saya belum pernah dipoto sama artis.